Cita rasa kopi dari masa ke masa berevolusi dan selalu digemari.
Lantas apa saja sih jenis-jenis minuman kopi yang trendy?
Yang lagi hits ya di kalangan lintas generasi.
Berikut hasil kurasi tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan bahas bagaimana judulnya sedap nih.
Evolusi kopi jadi minuman trendy.
Kalau dulu kita minum kopi gitu ya.
Masih muda-muda minum kopi dibilang.
Dulu tua banget sih, kayak orang tua, kayak kakek-kakek.
Jadi kopi bukan cuma buat orang tua.
Semuanya juga minum kopi.
Nah, kita lihat bagaimana inovasi-inovasi.
Kopi-kopi dari mulai yang sasetan sampai yang literan.
Kita mulai dulu dari yang pertama.
Ini dia kopi saset.
Sasetan kopi bungkusan, kopi jenis ini sangat populer.
Dan mendunia sampai dengan sekarang.
Jadi fakta menarik dari kopi saset atau kopi instan.
Ya adalah takaran kafeinnya.
Sekitar 30 sampai dengan 90 miligram.
Dibandingkan dengan kopi biasa yang tentunya ini lebih tinggi.
Atau lebih banyak sekitar 70 sampai dengan 140 miligram.
Kalau saya bilangnya sebenarnya kalau kopi instan ini.
Saset atau instan ini nggak harus selalu instan ya.
Karena bisa aja isinya itu adalah bubuk atau serbuk kopi.
Yang memang betul-betul pure.
Tapi tanpa dicampur.
Ada creamer tanpa dicampur gula juga bisa.
Nah, kopi saset ini bilangnya mungkin kopi tanggal tua.
Di atas tanggal 20 mungkin minumnya kopi sasetan, kopi instan ya.
Dari kopi saset kita ke kopi waralaba.
Jadi kopi yang dijual di kedai atau waralaba besar.
Tidak hanya menawarkan kopi.
Namun ini juga diartikan sebagai simbol lifestyle.
Atau gaya hidup ya.
Jadi nongkrong di kedai-kedai, di kafe-kafe demi eksis.
Eksis di Instagram, eksis di Instastory mungkin.
Karena memanjakan konsumen dengan akses WiFi.
Kemudian tadi saya bilang suasananya gitu ya.
Vibesnya tuh instagramable banget ya.
Jadi kalau saya mungkin mengartikannya.
Mau keluar PT untuk kopi tapi nggak mau rugi.
Karena ada wifi.
Jadi beli kopinya 40, 60 ribu.
Karena wifi gratis di sini.
Oke, dari kopi waralaba ada yang namanya juga.
Kalau ini udah naik lagi nih, kopi specialty.
Jadi jenis kopi ini punya proses produksinya panjang sekali.
Dari proses tanam, penanaman.
Kemudian ada proses panen juga.
Kemudian pemilihan biji hingga sangrai atau roasting bahasa kerennya.
Nah, kenapa sih disebut dengan specialty?
Karena si kopi jenis satu ini kualitasnya high quality.
Kualitasnya bagus sekali.
Tinggi sekali, ciamik.
Jadi makannya harganya mahal.
Rasanya, aromanya ini dengan standar ukur cupping score minimal 8.
Ya, jadi cupping score-nya minimal.
Ngerti nggak tuh cupping score?
Coba di googling biar lebih yakin.
Oke, proses penilaian kopinya sebelum dilakukan pengepakan itu tadi.
Jadi beberapa kafe sering kali mengkhususkan diri menyajikan.
Kopi single origin tersebut.
Ya, harganya mahal-mahal sekali.
Nah, dari kopi specialty, nah sekarang kita beralih ke kopi zaman now.
Ya, kok di atas sih?
Padahal saya nyoretnya di bawah loh.
Ini produk kopi ini sangat mencuri perhatian dan menambah tren minuman kopi.
Kerap kali dalam proses produksi campuran susu atau santan dalam kopi.
Menciptakan minuman kopi.
Yang tidak terlalu pekat dan manis karena tambahan gula aren.
Ini cocok banget buat saya yang punya asam lambung, kemudian mungkin GERD.
Jadi karena dicampur tidak pure kopi, tapi ada susu di sana.
Kemudian juga ada tambahan gula aren.
Tapi kita lihat apa pun jenisnya, kopi dapat dinikmati siapa pun.
Dari mulai kopi yang digunting, dijajakan dengan sepeda keliling.
Sampai kopi yang bikin pusing. Pusing.
Bukan soal kopinya, tapi pusing karena harganya mahal sekali.
Jadi kopi mana yang sesuai dengan selera Anda?